Saudara, Ketua MPR RI Bambang Soesatyo menggelar
Sosialisasi empat pilar MPR RI.
Sekaligus mengukuhkan kepengurusan baru.
Himpunan Pengembang Permukiman dan Perumahan Rakyat.
Bamsoet menjelaskan peran Himperra sangat penting.
Dalam pembangunan sehingga perlu penghayatan nilai.
Pancasila sebagai pedoman menghadapi potensi ancaman.
Ketua MPR RI sekaligus Ketua Dewan Pembina Himpera,
Bambang Soesatyo mendukung Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Yang akan melakukan pemisahan Kementerian PUPR.
Yakni Kementerian Perumahan Rakyat dan Kementerian Pekerjaan Umum.
Hal ini dilakukan guna mempercepat realisasi.
Pembangunan 3 juta unit rumah rakyat.
Bamsoet juga mengajak pemerintah untuk mengkaji kembali.
Terkait aturan kepesertaan dan iuran.
Tapera agar tidak terus-menerus.
Menimbulkan pro kontra di masyarakat.
Sekitar 15,21% rumah tangga di Indonesia.
Di samping itu, sekitar 36,85%.
dari penduduk Indonesia tinggal di rumah tidak layak huni.
Backlog atau kekurangan pemenuhan kebutuhan perumahan saat ini.
Juga sudah mencapai 12,7 juta unit.

Yang belum memiliki rumah.
Itulah makanya pemerintah membuat program.
Pengadaan 1 juta rumah.
Tapi memang antara cita-cita dan realitas.
Selalu ada gap, apalagi sekarang timbul pro kontra soal Tapera. Sebetulnya menurut saya.
Masyarakat Indonesia bisa mendapatkan rumah layak huni. Putri Oktaviani dan Wandi Jansen.